Kini kita langsung saja menuju ke gedung Kementerian Pertanian di Jakarta Selatan.
Karena kali ini kita mendengarkan keterangan pers dari Kapolda Metro Jaya M. Iriawan. Secara terus-menerus tiap minggu.
Alhamdulillah hasil pantauan saya semua dapat berjalan dengan lancar. Teman-teman sudah tahu bagaimana pola pengamanannya, sehingga sampai saat ini dari mulai awal baik di Gajah Mada maupun di Ragunan bisa berjalan lancar. Tadi saya memantau di ruang sidang sedang dilaksanakan pemeriksaan saksi yang kedua.
Hari ini 4 saksi yang diperiksa.
Sehingga diperkirakan antara jam 7 jam 8 sidang hari ini akan tuntas.
Kemudian perlu saya jelaskan.
Kira-kira sampai kapan sidang Bapak Ahok ini atau Saudara Basuki Cahayapurnama selesai?
Dari diskusi saya dengan tim hakim.
Itu kemungkinan akan panjang.
Karena saksi cukup banyak.
Saksi dari sidang yang memberatkan Pak Ahok itu ada 46.
Kalau 46 seminggu 4 saja udah hampir 8 minggu.
Belum nanti yang meringankan.
Belum saksi ahli, belum replik, duplik, belum pembelaan.
Oleh sebab itu.
Insya Allah dalam setiap minggu hari Selasa.
Kami akan melakukan sidang Bapak Ahok dengan pengamanan yang maksimal.
Kami dibantu dari unsur.
Dan dari pemerintah daerah.
Intinya bagaimana sidang ini.
Akan berjalan dengan lancar, tertib, aman.
Dan semuanya sesuai dengan harapan dari publik.
Mungkin itu yang perlu saya sampaikan.
Mungkin itu yang saya sampaikan.
Ada yang perlu ditanyakan? Silakan.
Melihat.

Sini.
Pak, melihat jalan sidang yang lancar, tertib, apakah nanti polisi ada pertimbangan untuk mengendorkan pengamanan, Pak, sehingga pengunjung ataupun masyarakat ataupun wartawan tidak kesulitan dalam melakukan peliputan atau kegiatan?
Itu bukan kewenangan kami.
Kewenangan hakim untuk bisa.
Wartawan bisa meliput atau tidak.
Tugas kami adalah mengamankan jalan sidang ini.
Kalau harus teman-teman bisa ke dalam atas putusan hakim, kita amankan.
Misalnya ini kan akses ditutup, Pak. Terus jalan di depan juga kan masyarakat. Nanti kita.
Kita lihat situasi, Pak. Sementara kita lakukan demikian.
Nanti apabila massa yang turun dari kedua belah pihak akan berkurang.
Bahkan nanti nggak ada mungkin lain lagi polanya yang kita lakukan.
Sementara ini yang kita lakukan demi terciptanya situasi aman.
Sudah jadi komitmen kita jam 6.
Begitu akan maghrib harus selesai, harus bubar.
Dan sudah dilaksanakan kemarin waktu sidang pertama di sini, di Ragunan. Ya.
Kita akan melihat perkembangan.
Nanti apabila ini makin berkurang.
Teman-teman lihat, ini masa yang datang makin berkurang.
Karena mungkin lama-lama juga.
Ya, begini saja sidangnya.
Artinya mereka tidak bisa masuk juga.
Waktu di Gajah Mada itu hampir 2.000.
turun lagi jadi seribu lima ratus turun lagi seribu seratus
Kemarin sini 700, sekarang tinggal 400.
Insya Allah ke depan mungkin.
Kita percayakan semua kepada majelis hakim yang menangani ini.
Toh di luar mau teriak apa-apa tetap di jalan.
Tetap sidang saja.
Jadi insya Allah kalau nanti masanya berkurang.
Kami akan melakukan pola pengamanan yang berubah.
Suara dipersilakan karena kita sudah hitung.
Sebelum tempat sidang pindah kita sudah hitung.
Suara di luar.
Dengan di dalam.
Memang di dalam ruangannya cukup representatif.
Dan mumpuni untuk pelaksanaan sidang.
Mungkin dengan di Gajah Mada.
Lebih baik di sini.
Sidangnya ya. Betul, tidak kedengar kalau dari dalam ya.
Sementara sudah diputuskan tetap di sini.
Di kantor Kementerian.
Memerintahkan satpamnya untuk melihat situasi yang ada di sini. Mungkin dipoto-foto sehingga itu yang.
Menjadi pertanyaan bagi.
Yang hadir di sini, bukan provokator ya.
Ya. Keterangan Wakapolda itu orangnya orang Panik ya, dia tadi panik ya, dan seperti mabuk tapi panik. Ya. Enggak, dia bukan seperti mabuk, panik lah ya.
Saya sudah diperiksa oleh Kapolres dan sekarang.
Juga di Polres didalami.
Kita cek latar belakangnya.
Kerjanya di mana dan lain sebagainya.
Ya, tidak ada masalah. Ya, alhamdulillah.
Kita bisa melihat.
Bagaimana dua masa berbeda.
Tapi tidak saling bersinggungan.
Yang berbeda tujuan tapi tetap satu.
Baik, terima kasih.
Yang mana yang pembunuh yang mana?
Jakarta Timur. Oh iya.
Kasus pembunuhan yang ditemukan di Kosannya Pak, kan akhirnya ada dua mahasiswi yang lalu dibunuh. Sebenarnya kenapa targetnya, motifnya kenapa mahasiswi? Kasus.
dan sebagainya kenapa targetnya kontinu
yang terlalu tiba tiba
yang jalan tiba tiba mana ya
Yang perempuan itu?
Oh, kita terus melakukan.
Pendalaman terhadap motif ini.
Yang jelas tidak terlalu sulit.
Karena tahu dia berhubungan dengan siapa.
Kita tinggal lakukan pengejaran.
Jadi intinya antara dua.
yang lain lain yang mereka berkaitan
masalah yang masih kelam kelaman
4 bulan hari Selasa jalannya keganggu, itu himbauan ke masyarakat apa?
Himbauan untuk masyarakat.
Sementara kami mohon.
Berkaitan dengan sidang ini di sini.
Pasti ada yang terganggu.
Namun kami sudah hitung betul.
Kerugian terkecil yang diderita masyarakat.
Di sini busway itu bisa dipakai.
Biasanya hari Sabtu dan Minggu paling banyak ke.
Hari biasa berkurang.
Hari Sabtu Minggu kan tidak dipakai.
Sementara nanti pihak Ragunan akan komunikasi dengan pemerintah daerah.
Untuk hari Selasa ini tidak dibuka.
Karena dipakai untuk maintain pihak Ragunan.
Terima kasih ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, demikian tadi konferensi pers.
Dari Kapolda Metro Jaya, M. Iryawan.
Yang khusus datang ke sidang Pak Ahok ya.
Untuk memberikan klarifikasi.
ada beberapa hal yang ingin diperlukan dari mereka ya
ada beberapa hal yang disampaikan
Melaporkan mengenai penanganan oleh tim Polda Metro Jaya.
Dibantu oleh TNI, kemudian juga Pemda.
Terkait pengamanan sidang Ahok karena memang melibatkan masa yang cukup besar.
Kemudian tadi M. Iryawan.
Kapolda Metro Jaya bertemu langsung dengan para hakim.
Dan mendapatkan informasi.
Kemungkinan sidang ini akan panjang.
Proyeksinya hingga April bahkan Mei.
Karena tidak tanggung-tanggung ada 46 saksi yang akan menjadi.
Ataupun juga ada dalam persidangan.
Dugaan kasus penogaan.
Penodaan agama ini.
Dan tidak hanya itu, tadi juga.
Kapolda Metro Jaya menyebutkan bahwa.
Pukul 6 sore hari ini sesuai kesepakatan.
Seluruh masa baik pro ataupun kontra Ahok.
Harus meninggalkan jalan-jalan yang ada di depan gedung persidangan tersebut.
Dan anggaran ataupun dana yang disiapkan.
Tidak detail tadi berapa anggaran yang disiapkan.
Hingga April dengan Mei.
Tapi Kapolda Metro Jaya menyebutkan cukup anggarannya.

dan anggaran ataupun dana yang disiapkan tidak detail tadi berapa anggaran yang disiapkan hingga april dengan mei

karena dia harus membahas persidangan kasus dugaan penodaan agama
yang dilakukan oleh basuki cahayapurnama kali ini